Akhir pekan lalu, petinju Indonesia Daud Yordan berhasil menyandang gelar juara dunia.
Kelas ringan super versi IBA dan WBO Oriental. Prestasi itu diraih usai mengalahkan petinju
Asal Afrika Selatan, Michael Mokoena, dengan kemenangan technical knockout pada ronde ke-8.
Kemenangan ini membuat Daud Yordan menjadi petinju Indonesia pertama yang meraih tiga.
Gelar di kelas berbeda, yaitu kelas bulu, kelas ringan, dan kini juara dunia kelas ringan super.
Versi IBA dan WBO Oriental. Dalam kunjungannya ke CNN Indonesia pada Rabu sore, petinju 32
Tahun ini menyampaikan keresahannya tentang pembibitan bakat muda di Indonesia yang ia
Dianggap cukup memprihatinkan. Saya kira perkembangan atlet muda tinju di Indonesia sekarang dia cukup inilah apa.
Ada, tapi cukup memprihatinkan sebenarnya karena memang frekuensi pertandingan yang ada.
Di Indonesia agak sedikit menurun sehingga bibit-bibit yang muda ini masih segelintir.
Yang bisa kita harapkan nanti di kemudian hari. Meski sudah punya tempat latihan yang dapat
Membantu regenerasi atlet tinju di Indonesia, Daud tetap berharap terus mendapat bantuan dari berbagai.
Pihak termasuk pemerintah agar tinju Indonesia dapat terus berprestasi. Resta Darisman, Dinar Andro,